Karena ini kan dari hasil keuntungan penjualan, bukan penjualan.
Dengan yang pemilik tanah di kampung.
Mana pun, kalau tanahnya mau dimatangkan, model Ancol, udah matang dijual.
Bagi 70-30 kan tidak merugikan.
Justru saya bilang BUMD mana?
Kalau yang ngomong seperti itu. Tapi yang
Pasti BUMD pemerintah.
Reklamasi direktur semua sudah saya copot, udah dipecat semua. Baik, saya lanjutkan. Terkait dengan kemudian masih.
Mengenai pembahasan Raperda ya. Secara teknis.
Tadi kami belum bertanya tentang kapan eksekutif kemudian menyerahkan.
23 November 2015, Pak. Jadi penyampaian Bapak dengan surat gubernur.
Rencana Tata Ruang Kawasan Strategis Pantura Jakarta. 23 November 2015. Iya. Ya. Lalu ada rapat.
Kemudian rancangan perda yang kemudian masuk dari eksekutif ke legislatif seingat saudara? Tadi.
Perlu kami tanya juga kepada saudara terkait persidangan ini. Ada ketidaksinkronan sebenarnya usulan raperda dari eksekutif berapa? Berapa kali? Saya ingat saya pertama kali diusul.
Lalu kedua diminta ubah untuk.
Kasih pergub itu dua kali. Kemudian tiga kali.
Eksekutif ke legislatif, seingat saudara.
Perbedaan prinsip apa, Pak, di antara perda-perda, raperda katakanlah yang diusulkan, yang diserahkan dan Prinsip.
Yang paling utama hanya tentang 15% kewajiban itu. 15%. Baik, coba.
Kedua, 5% plus pergub untuk menentukan. 15 persennya?
Terakhir yang 8 Maret itu tadi. Kita minta yang 8% yang terakhir. Yang terakhir tadi.
Udah diminta untuk kami. Baik.
Dari KPK dibalik dengan yang kami dokumennya beda. Ya, oke. Jadi yang terakhir itu dokumen berbeda. Makanya saya katakan saya tidak mau paripurna sebelum dia.
Lembar saya tanda tangan. Saya taruh. Bakalan juga. Nah, saya juga tidak menuduh, saya juga suuzon. Kalau
Mungkin yang terakhir itu saya tidak mengancam atau memeriksa semua dokumen yang mau diparipurnakan, bisa saja ditukar, Pak, beda. Karena kami sudah pengalaman.
DPRD menukar anggaran. Anggaran beli tidak di UPS, dia beli UPS sudah pernah pengalaman. Makanya saya juga curiga, saya takut nanti draft perdanya.
Itu yang diketok, yang kami usul sama dikeluarkan biaya berbeda. Makanya saya bilang saya mau.
Lembar tanda tangan. Baca dulu, batal lagi Pak Wali Kota. Nah, saya tidak tahu apa ada hubungan dengan pembatalan terakhir itu. Baik, apakah yang saudara maksud adalah
Diperiksa oleh penyidik KPK adalah dokumen yang ini. Ya, tapi yang pasti kalau dari Bapeda kami, Pak. Oke. Ini yang kemudian saudara tidak tahu, tidak pernah atau tidak pernah menyerahkan. Ya, saya kan.
Tidak pernah membaca semua dalam Ya, baik. Terkait dengan masih mengenai pembahasan Raperda. Tadi saudara menerangkan.
Jauh-jauh hari sebelum kemudian ada rancangan peraturan daerah ini, ada pertemuan saudara dengan beberapa pengembang. Apakah yang dimaksud adalah Pak
Ya, mereka menamakan paguyuban, tidak ada suratnya, Pak. Jadi semua pengusaha.
Yang reklamasi termasuk BUMN.
Kami kumpulkan, saya menanyakan mau kasih berapa kontribusi tambahan. Ketemu.
Di Sport Club Pantai Mutiara, punyanya pengembang.
Dengan demikian bisa saudara serahkan. Kemudian ada dokumen 18 Maret 2014. Ada. 14. Iya. Itu apa perbedaan?
Yang pertama tadi yang sudah sebutkan, yang tadi sudah juga.
Pertemuannya di mana? Pantai Mutiara. Pantai Mutiara. Kemudian ada juga pertemuan 18 Maret Di kantor Wagub ya, Saudara sebagai Wagub. di kantor Wagub ya. Ya. Nah. Makanya di sini yang datang itu bisa, yang MKY tidak.
Yang proyeknya tahun 47.
Dia katanya nggak mau masuk grup ini. Jadi yang datang itu Pak Arisman. Pak Arisman juga mewakili Jakpro. Ternyata sebelum kami masuk,
Jakpro itu ada kerjasama dengan Gubernur. Ada Pak David Halim, ini Muara Wisesa. Ada Hardi Halim, ini Jalan Ikan.
Tadi Deputi Gubernur, Tokoh, Pak Benny, Pak Vera, Bu Vera, tanda tangan. Nah, di situ kita sebutkan ada kewajiban tambahan dalam membantu mengendalikan.
Banjir di kawasan utara.
Seperti apa? Pompa dan rumah pompa.
Pengerukan sungai, peninggian tanggul, kali pantai, juga.
Pembangunan jalan inspeksi, serta membangun rumah susun.
Beserta perlengkapannya dengan rincian terlampir.
Dari para pengembangnya pada saat itu, saya kan pertemuan yang pertama tidak keberatan. Untuk yang pertemuan 18 Maret 2014 ini setahu saudara? Nggak ada yang keberatan. Nggak ada yang keberatan. Kita tunggu rumus.
Saya katakan kalau 1 juta, 2 juta, saya bisa masalah. Nanti saya akan ditanya dari orang, karena.
Juta. Kalau 2 juta, kenapa tidak setuju 3 juta? Makanya di sini saya katakan.
Di situ diatur di belakangnya nilainya kita sebut aja. Perhitungan terhadap besaran nilai pekerjaan pembangunan kita gunakan appraiser. Jadi saya juga tidak mau nanti.
Yang ditetapkan kemudian dengan keputusan peraturan gubernur. Makanya saya minta formulasi. Itu di
4, hasil pembahasan nomor 4. Di situ disebutkan akan diperhitungkan besarnya sesuai formulasi. Di sini saya cantumkan, mereka setuju. Itu formulasi gimana? Kita tulis lagi di pasal apa di nomor 6.
Sambil menunggu perpanjangan izin prinsip.
Mereka akan.
jadi saya bilang mau kita hitung dapatnya ini maklumat kami seratus miliar seratus ribu
Formula yang telah ditetapkan. Selisih dapat diperhitungkan dengan kewajiban proyek lain. Mereka waktu itu tanya, kalau kami kan kami minta.
Bayar dulu. Kalau bayarnya kelebihan bagaimana? Orang utangnya banyak kok. Pasti masih kurang bayar kami, karena triliunan. Kita bangunnya cuma puluhan.
Ratusan miliar. Akhirnya setuju. Terus ada.
Poin kesimpulan, perhitungan terhadap besaran nilai
Dia juga tanya, nilainya berapa? Yang menentukan siapa? Saya bilang, perhitungan.

Menggunakan ada appraiser lewat mereka. Jadi saya tidak mau dia yang hitung datang bilang ini.
Sidang kasus suap reklamasi yang menghadirkan Gubernur DKI Jakarta sebagai saksi.
Masih akan kami hadirkan sesaat lagi. CNN Indonesia Breaking News.